Turnamen invitasi sepak bola untuk anak usia 9 tahun digelar di Stadion Krida Rembang, Jawa Tengah.
Turnamen ini diikuti 16 tim SSB atau sekolah sepak bola yang tersebar di Jawa Tengah dan Yogyakarta.
Anak-anak ini bukan hanya saling bertanding sepak bola.
Namun juga mendapatkan pelajaran tentang bermain dengan fair play dan sportif menghadapi lawan.
Pada turnamen ini SSB Tugu Muda menjadi juara.
Setelah pada babak final mengalahkan SSBS 3 asal Semarang dengan skor 1-0. Sangat senang untuk mengisi liburan sekolah. Gimana, Dek, pertandingannya, Dek? Seru. Dapat juara berapa, Dek? Dua. Juara dia. Sportif nggak tadi, Mas? Sportif. Sportif. Ke depannya apa, Dek? Cita-citanya apa, Dek? Ingin jadi pemain timnas. Pemain timnas. Idolanya siapa? Ronaldo. Ronaldo. Evan Dimas. Sergio Ramos. Selain mengisi liburan,
Turnamen ini juga digelar untuk mencari bibit pesepak bola nasional.
Indra Winardi, Rembang.